LRT Jabodebek dibangun dengan konsep transportasi yang terintegrasi dengan transportasi umum lain.
Hal itu bertujuan memudahkan masyarakat dalam perpindahan transportasi untuk melanjutkan perjalanan.
Khusus di Jakarta, semua stasiun LRT Jabodebek dipastikan akan terhubung dengan halte Transjakarta.
Nah, ketika kita bicara DKI, memang stasiun ini sudah langsung tersambung atau terintegrasi dengan busway.
Di mana di situ Transjakarta beroperasi.
Bisa dilihat mulai dari Cawang sampai di Dukuh Atas semua sudah terintegrasi dengan Transjakarta.
Dan juga tentunya dengan berbagai moda lain, termasuk juga adalah ojek online.
Itu sudah jelas dan kita memang dalam persiapan untuk memberikan ruang-ruang parkir.
Ya, atau ruang-ruang transit untuk kendaraan-kendaraan ojek online ini.
Agar juga tidak mengganggu kelancaran lalu lintas di ruas jalan tersebut.
Stasiun Dukuh Atas di Jakarta Pusat merupakan stasiun LRT terakhir di Jakarta.
Baik untuk rute Cibubur maupun rute Bekasi.
Stasiun ini terletak di seberang Stasiun Sudirman.
Salah satu tujuan dioperasikannya LRT Jabodebek ini adalah
Untuk meningkatkan layanan transportasi terintegrasi dari total 18 stasiun LRT Jabodebek.
Stasiun Dukuh Atas ini merupakan stasiun yang paling lengkap pilihan transportasi lanjutannya.
Jika Anda ingin melanjutkan perjalanan dengan menggunakan Transjakarta.
Anda bisa langsung berbelok ke kiri menggunakan lift untuk turun ke bawah.
Dan berjalan sejauh beberapa meter Anda bisa langsung tiba di halte Transjakarta.
Sementara bagi Anda yang ingin melanjutkan perjalanan dengan menggunakan MRT,
KRL dan juga kereta api bandara, Anda bisa langsung berjalan ke arah kanan sana.
Dengan menggunakan lintasan yang telah disediakan ini,
Anda bisa langsung terhubung dengan Stasiun Sudirman.
Hingga saat ini pengerjaannya sendiri masih terus dikerjakan agar segera bisa digunakan.
Jembatan penyeberangan multiguna dari stasiun LRT Dukuh Atas ke stasiun Sudirman pun
Membentang melintasi Kali Ciliwung.
Dengan demikian, penumpang tidak perlu berjalan memutar untuk mencapai Stasiun Sudirman.
Meski berjarak cukup jauh, Stasiun Sudirman dapat ditempuh dalam waktu sekitar 10 menit.
Sementara itu, jembatan penyeberangan ini belum diketahui kapan bisa dilewati.
Sejumlah pekerja juga masih bekerja menyempurnakan beberapa bagian jembatan.
Adapun menyangkut akses, selain menggunakan lift,
Setiap stasiun menyediakan tangga sebagai

Sementara itu, lift digunakan untuk penumpang prioritas.
Seperti penumpang dengan kondisi khusus.
Stasiun Cikoko di Jakarta Selatan disebut akan memiliki peran yang cukup sentral.
Sebab stasiun ini terintegrasi dengan stasiun KRL Cawang dan juga Transjakarta.
Stasiun Cikokol juga terhubung langsung dengan halte Transjakarta.
Yang saat ini.
Aksesnya sudah dapat dilalui oleh para pengguna.
Seperti diketahui, stasiun KRL Cawang merupakan salah satu stasiun terpadat di bilangan Jakarta Selatan.
Masyarakat berharap keberadaan LRT ini dapat memecah kepadatan di KRL.
Lebih banyak simpan tenaga, simpan banyak waktu, lebih cepat sih.
Harapannya semoga untuk semua warga jangan aji mumpung ya.
Tetap jaga sih fasilitas-fasilitas yang sudah ada, jaga kebersihan dan lebih tertib lagi sih pastinya.
Harapannya ke depan ya masyarakat bisa lebih banyak menggunakan transportasi umum ya.
Supaya mengurangi macet dan polusi.
Kalau misalnya bisa pakai transportasi umum, kenapa nggak digunakan ya fasilitas yang ada.
Kan juga mempermudah ya kan, terus tidak macet, hemat, dan lebih efisien lah ya.
Akses ke stasiun LRT juga ramah penyandang disabilitas.
Setiap stasiun LRT dilengkapi guiding block atau pemandu jalan bagi penyandang disabilitas.
Mulai pintu hingga akses integrasi.
Untuk berpindah transportasi, stasiun menyediakan jalur khusus.
Disertai pegangan di pinggir lintasannya guna memudahkan penumpang dengan kondisi khusus. Tim Liputan CNN Indonesia.